Apa nggak sih? Alas. Supaya dia ngomong pokoknya nggak usah ini karena pemanggilan. Terus Nah, Nah, Berarti yang dilapor.
Kan saya dengan.
Ibu Deliana Lusi adalah Pak Jajar yang meminta uang. Menang.
Awalnya kan anak saya udah bolak-balik daftar polisi.
Kali itu gagal terus.
Nah, udah gitu.
Orang di situ.
Ke teman saya ada ntar.
Coba barangkali dia bisa bantu gitu.
Nah udah gitu.
Saya dikenalin sama
Ibu Deliana Lus itu katanya.
Dampingin dia gitu.
Biar masuk ke
Biar dia bisa.
Bawa dia sampai ke polisi gitu.
Jadi apa yang dia minta.
Kok ibu masih terus gitu.
Akhirnya totalnya berapa, Bu, uang yang dikasih ke orang itu?